Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengaku
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan PDIP mempertimbangkan.
Untuk mendukung pencalonan Basuki Cahayapurnama.
Sebagai Gubernur DKI Jakarta dalam Pilkada 2017.
Gubernur Ahok mengaku komunikasi dengan PDIP masih berjalan.
Bahkan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Sempat menanyakan hubungannya dengan Wakil Gubernur DKI Jarod Saiful Hidayat.
Yang juga merupakan kader PDIP.
Nanti PDIP akan putuskan yang terbaik buat orang Jakarta.
Itu yang selalu Ibu katakan sama teman-teman dari PDIP katakan.
Nah, waktu itu kan yang PDIP keberatan kita kalau jalan independen.
Takut terjadi deparpolisasi anak-anak muda ini.
Takut berpikiran itu parpol itu mesti dibuang.
Kalau parpol dibuang, Ibu Mega kan punya kepentingan.
Kalau parpol dibuang nanti bahaya dong ketika rakyat tidak percaya.
Sama partai politik.
Di situ kita mau sampaikan pada masyarakat.
Masih banyak partai politik yang mau mendengarkan suara rakyat.
Sementara itu, meski mendapat penentangan internal,
Partai Golkar mendukung kandidat petahana Basuki Cahayapurnama.
Dalam Pilkada DKI Jakarta 2017 nanti.
Partai Golkar memastikan akan tetap mendukung Basuki Cahayapurnama.
Untuk maju kembali pada Pilkada 2017 mendatang.
Hal tersebut disampaikan oleh Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto.
Saat pengukuhan pengurus DPP Partai Golkar.
Sementara terkait siapa yang akan menjadi pendamping di pilkada nanti,
Partai Golkar menyerahkan sepenuhnya kepada Ahok dan Partai Nasdem.
Serta Hanura untuk memutuskan.
Di tubuh internal Partai Golkar sendiri,
Terjadi pertentangan terhadap keputusan DPP Partai Golkar.
Yang mendukung Basuki Cahayapurnama.
Kalau masalah DKI dengan saudara Ahok.
Itu kita seluruh pengurus.
Itu sudah kita sudah memutuskan adalah saudara Ahok.
Dan itu tidak ada lagi.
Begitu saya tanda tangani dengan sekjen diketahui oleh ketua harian.